Dan kamu sendiri tuh bisa main alat musik apa aja sih, Gi?
Aku yang udah lama banget aku pelajari itu piano sebenarnya.
Cuman setelah aku berhenti les piano, aku jadi beralih ke keyboard.
Jadi lebih kayak yang nggak not banget gitu.
Terus aku juga belajar main gitar sama papa.
Terus waktu itu sempat waktu aku SMP lagi liburan panjang banget.
Itu aku pakai buat les drama.
Oke, berarti kamu termasuk yang bisa multi talenta ya dalam bermusik ya.
Tinggi ya. Amin, semoga ya seperti itu.
Dan dari segi keluarga kamu, apakah memang kamu sendiri yang terjun ke dunia musik seperti ini?
Atau memang ada orang tua kamu atau gimana gitu?
Jadi sebenarnya di keluarga aku kayak papa mama tuh nggak ada yang anak musik.
Bahkan kayak nggak mahir banget gitu dalam bernyanyi.
Tapi almarhum dari kakek aku itu pemain organ sama pelatih paduan suara.
Nah, selain musik nih, Gi, hobi hobi apa sih yang kamu suka nih dalam kehidupan kamu, Gi?
Selain main musik, entah ya, aku dari kecil emang sukanya musik.
Dari kecil emang bener-bener sukanya menyanyi, main piano gitu-gitu.
Nah, infonya kamu tuh pernah gabung di orkestra.
Yes.
Betul sekali. Oke, boleh dong diceritain Ki, gimana tuh bisa gabung di orkestra?
Apa nama orkestranya?
Kayak gimana perjalanan seperti itu.
Jadi ceritanya waktu itu aku menang di salah satu lomba di kotaku.
Waktu itu kita bersaing antara pelajar SMA di kotaku.
Dan jurinya ini adalah salah satu founder dari orkestranya.
Kebetulan di kota aku, di kota Batam itu belum ada gitu.
Belum ada orkestra yang biasa nampil di wedding, di event-event gitu.
Nah, dia bentuk namanya Hitado Orkestra.
Jadi waktu itu aku menang lomba itu, dia tiba-tiba kontak aku.
Anggi mau nggak join di kita gitu.
Terus aku mikirnya karena aku saat itu juga tidak ada kegiatan.
Maksudnya selain belajar menjadi siswa SMA, aku nggak ada kegiatan.
Akhirnya aku mikir kayak, oh ya udah deh nggak apa-apa sekalian nambah pengalaman.
Nambah duit jajan juga pastinya kan.
Akhirnya aku ikutin tuh.
Jadi bisa kadang tuh dulu bisa seminggu sekali atau 2 minggu sekali gitu wedding.
Ada perbedaan nggak sih bernyanyi orkestra sama bernyanyi seperti

Sebenarnya bedanya menurut aku nggak ada sih ya.
Paling dari pemainnya aja kali.
Mungkin di orkestra kan lebih banyak.
Ada yang main string, ada yang main saxophone, ada yang main trompet gitu-gitu kan.
Cuman kalau di sini ya sama aja sih.
Dan tampil di depan umum juga kan.
Nah, ngomongin soal tadi lo bilang, kamu bilang yang awal itu kamu lagi pengen aktif.
Oke, kalau boleh tahu kamu jurusan apa sih?
Jadi aku jurusan jurnalistik di UMN.
Nah, lu kenapa nih kamu ngambil jurusan jurnalistik itu nih?
Karena sebenarnya awalnya karena aku hobinya emang nyanyi doang.
Sempat bingung juga kan waktu kuliah, aduh mau pengen apa nih?
Sedangkan kalau di kuliah, aku masuk kuliah seni, apa namanya, keluarga besarku kayak kurang gitu kan.
Akhirnya aku cari-cari info apa nih ya.
Yang kira-kira deket, deket-deket nyanyi, pertelevisian gitu-gitu.
Dapatlah si jurnalistik ini.
Jadi nggak mungkin masuk ke business management gitu-gitu.
Jadi akhirnya terpilihlah jurnalistik.
Nah, sekarang kan mungkin jadwal Anggi sudah mulai padat nih.
Oke, susah banget sih. Nggak terlalu padat ya.
Nah, susah nggak sih ngebagi waktu antara pekerjaan sama kuliah?
Nanti ini yang akan diaktifkan kembali.
Mungkin nanti karena sekarang mungkin masih pandemi kan, jadi masih online.
Jadi harusnya sih bisa teratasi ya antara pekerjaan dengan kuliah.
Karena misalnya nih kalau misalnya lagi ada job di hari yang sama, kan lagi online.
Jadi bisa cuma bawa handphone atau cuma bawa laptop doang.
Nah, seorang Anggi nih seorang yang punya insecure nggak sih orangnya tuh?
Dulunya seperti itu.
Dulunya aku insecure.
Apa yang membuat jadi insecure, Ki?
Apalagi waktu di Idol.
Itu parah banget.
Apalagi waktu awal-awal kan saingannya masih banyak.
Kayak mikir, wah gila suaranya keren banget nih.
Gila, suaranya tinggi banget.
Tapi semakin lama ya semakin belajar bersyukur dan menerima aja sih.
Jadi sekarang sudah tidak lagi.
Tidak ada insecure lagi.
Nah, sekarang kita mungkin relaksasi sendiri gini, relax dulu nih masalah lu suka jalan-jalan atau traveling.
Paling suka tuh jalan-jalan atau traveling.
Ke mana nih, Gi?
Paling suka karena Batam tuh dekat dengan Singapura ya, kita nyebrang aja 30 sampai 45 menit udah nyampe. Oh.
Itu yang paling dengan harga 300 ribu kurang lebih bisa bolak-balik ke Singapura. Hmm.
Itu bener deket dari rumah.
Jadi di dekat rumahku pun ada pelabuhannya. Heeh.
Jadi kalau misalnya nih anak-anak Batam nih biasanya setiap weekend hari Sabtu itu pagi banget berangkat jam 6 jam 7. Iya, iya. Mhm.
Berangkat.
Ke Singapura jalan-jalan seharian, nanti jam 9 malam pulang lagi.
Tapi dengan harga 300.000 doang gitu kan, kita sudah bisa lari ke negara tetangga gitu. Sultan Batam.
Berarti pengalaman paling berkesan itu pulang pergi PP.
Iya, PP di Singapura.